Saudara, polisi mulai memeriksa Linda, sahabat dari Vina, dalam lanjutan kasus pembunuhan Feni dan Eki yang terjadi di tahun lalu.
Linda, teman Vina, menjalani pemeriksaan di Polres Cirebon Kota selama 4 jam dan dicecar 30 pertanyaan oleh penyidik.
Usai diperiksa, Linda mengaku tidak terlalu dekat dengan Vina dan sedang berada di rumah saat terjadinya pembunuhan.
Ia juga menepis kabar terkait dirinya yang diduga disembunyikan oleh pihak tertentu dan mengatakan akan kooperatif mengawal kasus ini.
Sosok Linda yang merupakan sahabat Vina diperiksa penyidik kepolisian sebagai saksi.
Mereka bukan bersahabat dekat, hanya kenal. Saat itu si Linda punya pacar juga, anak XTC.
Temenan sama si almarhum Eki. Pacarnya Linda berteman sama almarhum Eki gitu.
Seputar biodata, kenalnya gimana, sudah sejak kapan, gitu-gitu aja sih, normatif aja pertanyaannya.
Pelaku Awal ini ada di TKP, Mbak, katanya.
Itu kan dari film kalian bisa menggiring opini seperti itu kan.
Dari 8 terpidana sekaligus Peggy, kenal nggak Mbak secara pribadi?